Kami terhubung dengan Sekjen Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia atau PHRI Maulana Yusran.
Selamat pagi, Bapak Maulana.
Bapak, saat ini restoran-restoran harus dihadapkan dengan kebijakan gas rem pemerintah untuk mengatasi pandemi COVID-19.
Lalu bagaimana adaptasi yang dilakukan?
Sebenarnya kalau kita bicara adaptasi ya dalam masuk ke bulan ke-12 di situasi pandemik ini, khususnya di sektor restoran, itu memang sangat sulit, sangat rumit ya untuk beradaptasi.
Karena pertama adalah kebijakannya yang selalu berubah, itu nomor satu.
Yang kedua, pembatasan-pembatasan itu tentu akan berdampak kepada keberlangsungan daripada usaha restoran.
Tersebut. Kenapa? Karena usaha restoran itu bukan hanya sekedar pemenuhan kebutuhan makan dan minum, tapi usaha restoran itu juga tumbuh karena adanya pergerakan.
Pergerakan itu yang diakibatkan dari orang-orang yang bergerak karena mereka harus bekerja.
Bekerja dari misalnya dari luar kota, masuk ke Jakarta, bekerja itu sebagai contoh saja.
Nah, dengan adanya kegiatan seperti work from home itu tentu akan.
Sangat berdampak kepada restoran itu sendiri.
Kemudian yang kedua, yang jadi permasalahan juga adalah dampak terhadap pembatasan yang cukup dalam ya.
25%. Ditambah lagi pembatasan jam boleh bukanya dari jam 7 sampai jam sekarang dilonggarkan lagi jam 8.
Hal hal tersebut sangat mempengaruhi terhadap daya tahan tadi terhadap restoran itu sendiri yang sebelumnya memang sudah dalam posisi sulit yang sudah masuk ke bulan 12 saat ini, Mbak.
Baik, lalu Pak Maulana, dengan begitu banyaknya restoran-restoran yang harus tutup, tentu juga menyebabkan begitu banyak karyawan yang harus dirumahkan.
Lalu bagaimana dengan situasi ini?
Ini yang selalu kita sampaikan kepada pemerintah seharusnya.
Dalam membuat suatu kebijakan itu pemerintah juga mempertimbangkan istilah lain di kita itu sharing the pain-nya gitu.
Jadi jangan hanya membuat satu kebijakan tapi dampak terhadap keberlangsungan usahanya tidak dipertimbangkan.
Karena resiko yang paling utama yang terbesar itu adalah kepada tenaga kerjanya.
Tentu perusahaan dalam membuat satu strategi untuk bertahan, bisa berlangsung usahanya.
Adalah menekan yang overhead cost-nya.
Yang pertama dulu, yang paling besar itu biasanya di listrik, kemudian juga di tenaga kerja.
Nah, ini sebenarnya sudah terjadi ya, mulai dari unpaid leave atau tenaga-tenaga yang kontrak itu tidak diperpanjang.
Itu sudah terjadi sehingga karyawan yang ada pun sekarang sudah sangat minimal.
Itu menyesuaikan dengan pembatasan yang dilakukan oleh pemerintah.
Seperti menekan yang boleh di dan itu cuma konsumennya sebesar 50.
Sehingga tidak ada jalan keluar bagi pelaku usaha.
Karena di sini posisinya bukan lagi baru 1-2 bulan, tapi sudah masuk bulan ke-12.
Saya yakinkan tidak mungkin ada satu perusahaan seperti restoran yang bertahan terlalu lama dengan kondisi seperti ini.
Baik, lalu berdasarkan dengan survei yang dilakukan
1.000 lebih restoran terpaksa tutup akibat pandemi COVID-19.
Lalu bagaimana skala bisnis restoran yang tutup ini?
Dan bagaimana juga nasib pekerja yang harus terkena PHK?
Kalau dilihat dari sisi restorannya yang tutup itu.
Umumnya mereka sudah tidak kuat.
Kita lihat restoran itu ada terbagi.
Wilayahnya ada di pusat perbelanjaan, di perkantoran, dan juga ada yang berdiri sendiri di luar.
Nah, ini yang kalau di pusat perbelanjaan atau di perkantoran.
Mereka tidak kuat untuk membayar service charge-nya.
Sehingga terpaksa restoran tersebut harus tutup.
Tutup itu bisa dikatakan.
Kategorikan sekarang jauh lebih banyak yang tutup permanen.
Nah, ini juga terjadi di restoran-restoran yang di luar.
Upaya strategi apalagi yang dilakukan tentu sekarang cukup sulit.
Sampaikan cukup sulit sekarang kita membuat strategi lagi di situasi ini.
Nah, tenaga tenaga kerja tersebut ya.
Otomatis harus dirumahkan atau diberhentikan.
Jadi tidak ada jalan keluar lagi.
Karena cara bertahan itu sudah banyak yang kehabisan lagi bagaimana cara bertahan.
Dan survei yang dilakukan dari lembaga independen.
Itu adalah survei yang dilakukan pada tahun lalu ya.
Sekitar bulan Agustus, September.
Sekarang pertumbuhan dari apa namanya yang tutup itu juga cukup besar.
Kalau kita perhatikan sekarang.
Baik, lalu bagaimana dengan stimulus pajak dan juga pekerja?
Apakah sejauh ini membantu?
Stimulus itu tidak selalu optimal ya.
Karena yang paling berat itu ya seperti kemarin ya.
Tahun lalu itu kita.
Hotel dan restoran itu mendapatkan dana hibah.
Namun yang paling penting itu sekarang masalah hibah itu.
Ada lagi pengeluaran yang cukup besar yang jatuh tempo kemarin itu adalah.
Masalah PBB yang cukup besar ya.
Ini tidak ada relaksasi sama sekali.
Sementara mereka tidak bisa menghasilkan.
Yang kedua, pajak reklame itu masih ditagihkan sementara.
Konsumen itu sebenarnya menurun drastis ya.
Jadi banyak hal-hal yang sebenarnya yang menjadi kewajiban pelaku usaha kepada pemerintah.
Di mana kebijakan itu tidak boleh, kebijakan itu membatasi.
Namun terhadap pajaknya itu mereka mendapatkan relaksasi.
Relaksasi yang diberikan kemarin oleh pemerintah pusat.
Seperti diskon dari pajak K25.
Sebenarnya itu bukan tidak terlalu efektif ya.
Karena kita tetap harus membayar di situ.
Jadi apa namanya, cicilannya tetap harus dibayar.
Kemudian yang terkait masalah PLN dan seterusnya.
Itu juga belum terlalu optimal ya kemarin itu.
Karena hanya membatasi kalau mereka masih tetap operation.
Mereka tetap harus membayar abodemennya.
Jadi terlalu inilah, belum terlalu optimal lah.
Karena yang hibah kemarin itu ya habisnya nanti bayarnya ke pajak daerah lagi.
Jadi tidak serta-merta bisa membantu untuk tetap bertahan. Gitu.
Baik, lalu terakhir nih Pak Maulana,
Bagaimana saran usulan kepada pemerintah?
Agar industri ini tidak terpukul lebih dalam lagi?
Kami berharap pemerintah juga dalam mengeluarkan kebijakan.
Tentu harus mempertimbangkan daya tahan perusahaan.
Yang sudah masuk ke bulan 12 ya.
Dengan relaksasi tagihan tagihan dari kewajiban dulu.
Sebenarnya kewajiban itu termasuk yang pajak ya.
Kemudian juga banyak juga pelaku usaha yang sebentar lagi juga bulan Maret ini kan sudah habis.
Masa restrukturisasi dari kewajiban perbankan dari POJK tersebut.
Ini juga harus dipertimbangkan karena nanti akan lebih besar lagi.
Itu yang akan begitu masuk bulan April, PJK-nya sudah habis.
Perbankan tidak akan memperpanjang restrukturisasi.
Itu akan menggerus lagi nafas daripada perusahaan perusahaan tersebut.
Sehingga tidak bisa bertahan lebih banyak lagi.
Kemudian yang terakhir sebenarnya yang kami harapkan adalah bentuk bantuan seperti.
apa namanya hibah tersebut.
Dilanjutkan di tahun 2021 ini, termasuk listrik.
Dan juga yang paling penting lagi.
Seharusnya relaksasi itu juga dipertimbangkan.
Jangan sampai daerah justru memungut pajak lebih besar lagi.
Yang tidak memikirkan relokasinya.
Dari itu namanya pajak daerahnya.
Sehingga apa yang dilakukan oleh pemerintah pusat pun tidak akan terasa optimal bagi pelaku.
Baik, Pak Maulana, terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.